nanti om akan suruh sisin om untuk selanjutnya
Gara-gara Ayu ibu jadi kayak gini.
Tahu gitu kan.
Tadi antingnya Ayu kasih aja, Bu, ke Bapak.
Anting itu kan dari cowok lo.
Lo nggak boleh kasih ke siapa-siapa.
Ntar kalau lo kasih terus lo nggak dikasih barang-barang lagi gimana?
Jangan lo kasih ke orang lain.
Ibu nih lagi sakit masih aja mikirin yang kayak gitu-gitu.
Lah emang iya kan?
Kayaknya ibu kalau misalnya.
Benjol dikompres kayak gini doang gak bakal sembuh deh, Bu.
Mendingan ayo beli obat aja ya di apotik.
Ya udah deh sana.
Ayu berangkat dulu ya, Bu.
Tadi lo ketemu sama produsernya?
Coba tebak siapa?
Apa?
siapa mana gue tau siapa mana gue tau
Pemilik perusahaan itu adalah Om Yos.
Kalau gue ke rumah Juan.
Gue emang jarang ketemu sama Om Yos.
Tapi gue yakin banget kok.
Kalau Om Yos itu adalah papanya Juan juga.
Kalau Om Yos adalah pemilik perusahaan itu.
Berarti harusnya dia tahu dong siapa pencipta lagunya.
Loh, ngapain kamu di sini?
Saya mau nanya sesuatu, boleh nggak?
Jadi yang namanya Adrian itu teman kamu juga?
Saya juga kaget pas tahu Om tuh produsernya.
Kan produsernya ya?
Kasih tahu dong pencipta lagunya siapa.
Kamu kok penasaran banget sih?
Malah saya pengen banget ketemu sama orangnya.
Kalau saya udah ketemu orangnya, saya pengen terima kasih sama dia, Om.
Soalnya lagu itu tuh berarti banget buat saya.
Emang siapa sih?
Jangan kasih tahu siapa-siapa bahwa saya yang menciptakan lagu ini.
Bahkan kepada Adrian, Juan, ataupun Mercy.
Sebenarnya siapa sih, Om?
Sebenarnya Om juga belum pernah ketemu langsung dengan pencipta lagu itu.
Biasanya Om selalu via telepon.
Atau begini aja.
Gimana kalau kamu tulis surat ke pencipta lagu itu?
Nanti Om akan suruh asisten Om untuk serahkan ke dia.
Saya boleh tulis surat ke penciptanya?
Dan Om rasa dia pasti akan tersanjung sekali menerima surat dari kamu.
Udah selesai belum?
Iya, Om, bentar. Dikit lagi.
Eh, apaan sih?
Mau ngapain lagi sih?
Gue cuma mau nyadarin lo.
Nyadarin? Maksudnya apa?
Jadi lu belum sadar juga ya?
Lo tuh bego banget ya.
Mau aja dibaikin sama Juan selama ini.
Asal lo tahu, Yu.
Juan itu gak pernah suka sama lo.
Jadi selama ini dia tuh pura-pura baik yuk sama lo.
Karena dia pengen nebus rasa bersalahnya sama lo.
Eh, lo kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Lu masih gak percaya juga?
Yang pengen gue tunjukin sama lo.
Tentunya lo tahu kan sama motor ini?
Motor yang udah nabrak lo.
Yang udah bikin lo menderita kayak gini.
itu dia yang pasangnya
Jadi tujuan.
Aku udah gak mau dengar penjelasan dari seorang pembohong.
Lama banget sih lo.
Nangis kenapa sih?
Enggak kok, Bu, gak apa-apa.
Kenapa sih tuh anak?
Aku tuh bener-bener gak nyangka, Li.
Tega-teganya si Juan tuh bohongin aku.
Aku.
Selama ini dia tuh baik sama aku.
Cuma mau nebus rasa bersalahnya dia doang.
Kalau emang cuma mau nebus rasa bersalah kan.
Harusnya nggak usah sampai pacaran.
Padahal sebenarnya itu cuma orang yang gak punya hati.
Ya aku tahu, Yu.
Juan tuh emang salah.
Tapi kamu tuh jangan berpikir buruk dulu soal Juan.
Siapa tahu aja.
Dia ngelakuin semuanya buat kamu.
Bukan sekedar untuk nebus rasa bersalah.
Emang karena dia benar-benar sayang sama kamu, ya kan?
Juan tuh anak orang kaya.
Mana mau dia tuh sama
Aku.
Harusnya juga dari awal tuh aku tuh nyadar.
Ada apa, Om?
Bukannya urusan kontrak kita udah selesai kemarin semuanya?
Hanya mau bicara sebentar.
Ini di luar pekerjaan.
Ini, ada surat buat kamu.
Dari seseorang yang sangat menyukai lagu kamu.
Dia itu pengen sekali ketemu sama penulisnya.
Katanya lagu kamu itu menjadi teman baiknya dikala dia susah, senang maupun sedih.
Kalau boleh tahu siapa?
Seorang gadis penjual somai.
Jadi surat ini dari Lia?
Kamu kenal sama dia?
Dia ini teman baik saya.
Tapi Om nggak cerita sama dia kan?
Kalau saya nyiptain lagu ini?
Enggak, tenang saja.
Om hanya nggak tega ngelihat dia pengen sekali ketemu sama kamu.
Jadi Om suruh dia bikin surat ke kamu.
Sebaiknya kamu balas ya.
Supaya dia senang.
Pasti saya balas kok, Om. Makasih, Om.
Sampai jumpa.